Dan berbicara tentang hewan, ritual merayakan hari ulang tahun ternyata tidak hanya berlaku bagi manusia.
Di Tuban, Jawa Timur, perayaan hari kelahiran juga dilakukan untuk sapi.
Pemilik ternak sapi di Desa Tegal Agung, Kecamatan Semanding, Tuban,
Mempunyai tradisi unik yang disebut dengan perayaan ulang tahun sapi.
Ritual tahunan ini digelar setiap minggu pertama bulan Jumadil Akhir kalender Jawa.
Ritual unik ini dilakukan dengan bergantian mendatangi rumah warga lain.
Yang juga memiliki sapi.
Sajian selamatan di setiap rumah boleh berbeda.
Namun ciri khas yang tetap dipertahankan adalah keberadaan ketupat, lepet, dan sayur lodeh.
Tak hanya dibagikan kepada warga.
Menu makanan yang disajikan tersebut juga diberikan kepada sapi peliharaan.
Melengkapi prosesi ritual, dilakukan upacara peletakan ketupat.
Di antara empat tiang kandang sapi dari empat penjuru.
Timur, barat, utara, dan selatan.
Perayaan Hari Sapi ya.
Perayaan Hari Sapi itu termasuk adat dari orang Jawa.
Orang petani itu setiap punya sapi harus mengikuti selamatan.
Warga percaya jika ketupat ini dimakan sapi,
Pertanda hewan tersebut akan membawa berkah bagi si pemeliharanya.
Dion Fajar Arianto, Tuban.